Wali Kota Palangkaraya Fairid Naparin positif COVID-19.
Hal itu diungkapkan sendiri melalui akun media sosial pribadinya Senin malam.
Wali Kota Palangkaraya, Farid Nafarin, menyatakan ia mengetahui bahwa dirinya terjangkit virus corona setelah melakukan tes swab kedua.
Sebelumnya pada tes swab pertama hasilnya negatif.
Namun pada tes swab kedua ternyata ia positif mengidap COVID-19.
Farid mengaku tidak mengalami gejala klinis mirip COVID-19 seperti batuk, pilek, demam, atau sakit lainnya.
Sehari sebelum terkonfirmasi positif, Farid Nafarin dan Wakil Wali Kota Umi Mustika beserta Forum Koordinasi Pimpinan Daerah pada Minggu malam.
Menggelar rapat terkait rencana pembatasan sosial berskala kecil atau PSBK lokal untuk daerah zona merah.
Pada saat itu Farid juga sempat memberikan keterangan.
Pers pada sejumlah wartawan yang hadir.